Entahlah apakah yang telah merasukimu. Kamu, dek, dek.
Zul, Zul, si Tuti dateng tuh.
Tuti, nanti malam ada acara ke mana?
Di rumah aja. Emang kenapa?
Ada film keren nih. Mau ikut aku nonton nggak?
Kalau ada waktu, bolehlah kita di warkop ngopi-ngopi bentar ya, yuk, yuk.
Kan aku lagi janjian nonton sama si Tuti.
Apa kita ketemuan di mall aja sekalian ya?
Ya udah, aku berangkat sekarang aja ya kalau gitu.
Semua tiket sudah habis terjual.
Tuti, barusan aku mau beli tiket.
Padahal tadi dia ngajakin ngopi.
Beli tiketnya pakai QR code.
Gak cuma beli tiket aja, tapi juga beli popcorn, beli kopi.
Kakak mau diajarin cara bayarnya?
Di aplikasinya ada saldonya gak?